Atau lu lupa parkir di mana?
Lo gue terima di geng serigala.
Jangan harap lo bisa masuk di geng serigala.
Lo harus banyak latihan lagi.
Sampai lo siap.
Baru lu bisa masuk geng serigala. Deal. Saat.
Mana ya orang tadi?
Gue yakin kok dia masih di sekitar sini.
Kehilangan jejak deh gue.
Lu lihat kan gue sendirian.
Artinya gue belum nemuin mereka.
Jadi lo belum berhasil?
Ya menurut.
Gue kan gak berhasil gara-gara lo tadi.
Orang dari awal tuh ini salah lo.
Artinya gue tanggung jawab.
Itu namanya bukan tanggung jawab.
Kalau lo tanggung jawab.
Kalungnya udah balik ke tangan gue.
Ah, udah, gak usah, gak usah, gak usah.
Biar gue aja yang cari kalung gue sendiri.
Gak perlu bantuan lo.
Mau sampai kapan lo diem di situ terus?
Terus lo kehilangan jejak.
Terus lu gak bisa keluar dari tempat ini.
Oh, atau gue tahu.
Pasti ini modus baru lu kan?
Mau pura-pura kecapean biar gue gendong.
Ogah kali gue digendong sama lo juga.
Kenapa sih harus ada orang gak jelas kayak gini?
Gue gak percaya.
Sampai mereka nggak berkutik.
Jadi lu tahu.
Apalagi lo sempat minta jaket serigala ke gue.
Gue sengaja kalah biar gue gagal masuk geng serigala.
Bukannya kalau lo gabung sama serigala itu lebih baik.
Gua masuk geng serigala bukan sebagai anggota, tapi harus sebagai leader.
Kalau lo udah gabung sama serigala, bukannya itu lebih gampang?
Kalau gue gabung sekarang, Mondi akan ngontrol semua kegiatan gue.
Apa pun kegiatan gue.
Dan gue gak mau itu.
Apalagi dia sampai tahu kalau selama ini yang neror anak klub warrior tuh gue.
Dan gue selalu pakai jaket geng serigala.

Kalau lu langsung mau jadi leader serigala.
Itu artinya lo harus singkirin Mondi.
Itu hal yang mudah buat gue.
Dari dulu gue gak pernah suka sama Mondi.
Tapi karena gue terlanjur kompak sama anak-anak serigala yang lain.
Makanya gue bertahan di sini.
Kalau lo kompak sama yang lain, lo pilih.
Siapa aja yang mau gabung dan setuju kalau next gue jadi leader geng serigala.
Dan ingat, jangan sampai Mondi tahu.
Kerjain tugas lo, kalau udah gue transfer.
Nah, kebetulan kamu udah balik.
Saya lagi ada perlu, jadi warung mau saya tutup dulu.
Iya, Pak. Makasih ya udah mau dititipin.
Saya permisi, Pak.
Atau lu lupa parkir di mana?
Lu berharap gue boncengin kan?
Aduh, udah deh lo gak usah kegeeran jadi orang.
Gue bisa pulang sendiri, gue gak butuh bantuan lo.
Siapa juga yang mau diboncengin sama lo?
Bagus deh kalau kayak gitu.
Karena sejauh yang gue tahu, sepanjang jalan ini dari ujung ke ujung itu bahaya.
Aduh, udah deh, lo tuh gak usah sok peduli ya sama gue.
Gue bisa jaga diri, udah tenang aja, gak usah pedulin gue.
Udah sana lo pergi.
Bagus deh kalau kayak gitu.
Tapi inget ya, kalau ada apa-apa jangan nangis.
Ngeselin banget tuh orang.
Masa pulang gitu aja padahal kalung gue kan belum ketemu.
Taksi di mana?